Menteri Investasi Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal BKPM Bahlil Lahadalia meminta agar International Monetary Fund atau IMF.
Tidak mengintervensi kebijakan larangan ekspor komoditas yang diberlakukan oleh Indonesia.
Menteri Investasi Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal BKPM menggelar konferensi pers pada Jumat pekan lalu.
Untuk menanggapi komentar IMF terkait hilirisasi.
Sebelumnya IMF menyarankan pemerintah Indonesia mencabut larangan ekspor nikel secara bertahap.
Dan IMF juga meminta Indonesia untuk tidak memperluas larangan ekspor ke komoditas lainnya.
Bahlil menanggapi agar IMF bisa lebih fokus mengurusi negara-negara lain yang saat ini sedang mengalami kerentanan ekonomi.
Daripada ikut campur dalam kebijakan larangan ekspor komoditas di Indonesia.
Bahlil menampik penilaian tentang larangan ekspor nikel ini telah menimbulkan kerugian bagi pendapatan negara Indonesia dan bagi negara lainnya.
IMF mengatakan bahwa negara kita rugi. Ini di luar nalar berpikir sehat saya.
Dari mana dia bilang rugi?
Tahu nggak? Dengan kita melakukan hilirisasi, itu penciptaan nilai tambah itu sangat tinggi sekali di negara kita.
Contoh, hilirisasi kita di nikel. Ekspor kita 2017-2018 itu hanya 3,3 miliar US dollar.
Begitu kita menyetop ekspor nikel, kita melakukan hilirisasi, ekspor kita di 2022 itu hampir 30 billion US dollar.